Aku mau rayain di rumah sakit.
Kalau gitu kita pulang bareng aja ya.
Karena kan gak ada yang lebih berharga daripada keluarga.
Bulan madu kita berakhir sampai di sini.
Tapi dia berdalih soal ulang tahun bapaknya.
Tapi aku nggak boleh kesel.
Karena aku harus terlihat sebagai istri pengertian di mata Afif.
Mau ke mana sih?
Udah ikut aku aja.
Dok, apa nggak ada pilihan lain?
Cuma di rumah sakit jiwa yang bisa menangani pasien dengan kondisi seperti ini.
Dan jika tidak segera dirawat,
Maka dia bisa melukai dirinya sendiri.
Kalau begitu saya permisi dulu ya.
Aku nggak bisa selamatkan kandunganku.
Gara-gara harus menutupi kehamilannya Bella.
Terus suami aku kehilangan pekerjaan.
Gara-gara ditelepon Bella buat datang ke Jakarta.
Mertua aku seperti ini.
Gara-gara terus kepikiran sama kondisinya Bella.
Ini semua tuh gara-gara kamu ya.
Mama jadi seperti ini tuh gara-gara ngeliat kamu.
Mama jadi sedih.
Nur, kamu tuh ngomong apa sih?
Kamu kenapa nyalahin Bella?
Tapi kenyataannya emang seperti ini, Mas.
Siapa yang menyelamatkan wanita tua itu?
Apa maksudnya saya dibawa?
Tinggi Om Rafiq lebih tinggi dari aku.
Terus lebar bahu.
Cukup gak ya?
Ini maksudnya apa sih semua ini?
Lebih suka kayu jati atau ebony?
Untuk finishingnya nanti Om lebih suka yang mengkilap.
Nggak usah bingung, Om.
Aku cuma pengen memastikan.
Ukuran peti ini.
Pas untuk tubuh Om.
Sehingga di dalam situ ada udara.
Om masih punya waktu untuk berpikir.
Merenungkan segala dosa yang telah Om lakukan.
Setelah itu sebelum mati.
Aku ingin Om bertobat terlebih dahulu.
Pak Reno ini mau mengancam saya.
Aku gak ngancam, Om.
Aku ini orangnya baik.
Aku masih ngasih kesempatan.
Untuk Om mati di peti mati yang mewah ini.
Keluarkan saya dari sini.
Jangan buang tenaga.
Manfaatkan keheningan serta kegelapan.
Betapa sadisnya cara yang Om lakukan.
Untuk membunuh orang tua yang tidak berdaya.
Om Rafiq sekarang sudah tahu kan?
Kalau Om masih berusaha untuk mengganggu Bella.
Om akan berurusan dengan siapa.
Aku adalah malaikat maut.
Yang mempunyai banyak cara untuk bersenang-senang, Om.
tentu saja om itu tidak bisa berusaha untuk mengganggu bella dan keluarganya om akan berusaha dengan siapa aku aku adalah malaikat maut yang mempunyai banyak cara untuk bersenang senang om
termasuk mengubur om hidup hidup
Wow.
Lagi apa ya?
Aku kangen sama Bella.
Aku kangen sekali sama kamu.
Kenapa foto-foto aku hilang ya di sosial medianya Bella?
Apa Bella?
aku sudah berubah

apa bella sudah berubah ya
Afif, tolong ambilin HP.

Afif?
Mau ke mana? Afif?
saya mau lihat
Kalau gitu kita.
Karena kan gak ada yang lebih berharga.
Aku gak apa-apa kok sayang. Bulan madu kita berakhir sampai di sini.
Afif pasti mikirin Bella. Tapi dia berdalih soal ulang tahun bapaknya.
Tapi aku nggak boleh kesel.
Karena aku harus terlihat sebagai istri pengertian di mata Afif.
Kakak ikut aku yuk.
Mau ke mana sih?
Udah ikut aku aja.
Bel, ini apa Bel?
Kak, ini adalah sedikit perayaan atas kandungan kakak dan juga kandungan aku.
Nanti di saat bayi kita lahir, kita akan adakan acara selamatannya ya.
Makasih ya, Bel.
Selamat ya, Bella.
Kalian akan memberikan cucu buat mama.
ini hadiah buat kamu
Buat kamu dan ini juga hadiah buat kamu.
Dari aku, sayang.
Kak Iko, makasih.
Anaknya jadi anak yang berbakti sama orang tua ya. Amin.
Maafin aku atas kejadian kemarin ya.
Kak Nur, Kak Nur jangan ngomong kayak gitu ah.
Kak, kita harus saling menguatkan satu sama lain.
Kita berhak mendapatkan kebahagiaan.
Selamat juga buat kamu, Bella.
Selamat ya buat bayi yang ada di kandungan kamu.
Kamu tahu kan, bayi yang ada di kandungan itu bisa merasakan yang apa ibunya rasakan.
Jadi, kalau kamu mau bayi kamu bahagia, kamu juga harus berbahagia.
Mas Iko, selamat juga.
Sebentar lagi Mbak Nur akan melahirkan anak kalian berdua.
Terima kasih, Reno.
Saya dengar Mas Iko butuh pekerjaan.
Saya punya pekerjaan yang cocok untuk Mas Iko.
Terima kasih banyak ya.
Terima kasih banyak saya.
Saya emang lagi butuh pekerjaan.
Ada apa?
Barusan Cynthia nelpon aku.
Katanya Afif mempercepat untuk mengajak Cynthia pulang karena dia akan merayakan ulang tahun papanya.
Lakukan sesuatu yang excellent.
Kandungan Bella harus benar-benar bisa digugurkan.